Senin pagi, artis Vanessa Angel kembali mendatangi Polda Jawa Timur.
Kedatangannya di jam 10 pagi ini untuk menjalani wajib lapor.
Kedatangannya juga merupakan wajib lapor yang ketiga semenjak dirinya terseret.
Vanessa datang didampingi penasihat hukum dan tim manajemennya.
Vanessa langsung menuju Direktorat Reserse Kriminal Khusus.
Bagian Cybercrime Investigation Center Polda Jawa Timur.
Dan tidak mengeluarkan sepatah kata pun.
Proses wajib lapor dan pemeriksaan ini diperkirakan akan memakan waktu 5 jam.
Sementara beberapa menit sesudah kedatangan Vanessa,
Kuasa hukum ES tersangka muncikari kasus ini.
Mendatangi bagian Cybercrime Investigation.
Untuk mengajukan penangguhan penahanan kliennya.
Kuasa hukum juga menceritakan ES sebatas menemani Vanessa Angel.
Dan ketika sesampai di Bandara Juanda,
Dijemput orang tak dikenal dengan kendaraan berplat merah.
Pada saat kejadian itu.
Tanggal 5 itu mereka sampai di Surabaya sekitar pukul 11.
Setelah itu ada yang menjemput di bandara.
Yang menurutnya klien kami itu pakai kendaraan Innova.
Platnya warna merah.
Plat merah, Pak. Hah? Yang jemput plat merah, Pak. Ya, memang tidak dengan yang menjemput.
Dia tidak kenal. Pak, bentar, yang jemput plat merah ya? Plat merah.
Menurut keterangan klien kami seperti itu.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
pak yang jemput plat merah
plat merah menurut keterangan klien kami seperti itu